Ingin berkontribusi untuk mengurangi produksi sampah namun masih bingung harus mulai dari mana?
Tenang saja, kita bisa mulai dari hal-hal yang kecil yang ternyata memiliki dampak yang besar.
Kita bisa mulai dari berbelanja di toko ecer atau yang lebih dikenal dengan bulk store.
Toko ecer, bulk store, atau zero waste shop memiliki konsep hampir sama seperti supermarket yang menyediakan berbagai kebutuhan dapur hingga perlengkapan mandi.
Namun perbedaannya adalah di sini kita berbelanja dengan menggunakan kontainer atau wadah yang kita bawa dari rumah.
Ingin mendukung gaya hidup ramah lingkungan menjadi tujuan utama Zero Waste Shop.
Toko Naked itu ada sejak April tahun lalu.
Nah, inspirasi itu lebih ke environmental ya, karena kan kita sempat lihat tuh beberapa.
Environmental issue dari mulai dolphin lah, turtles, terus banjir juga.
Jadi karena itu bikin saya sadar kayaknya harus berbuat sesuatu nih.
Mungkin dengan adanya toko seperti ini bikin orang menjadi lebih aware akan sampah dan mereka mau willing untuk mencoba hidup dengan mengurangi sampah.
Jadi bulk store itu sebenarnya konsepnya seperti toko kelontong ya.
Toko kelontong, toko kebutuhan sehari-hari.
Tapi kita yang membedakan adalah caranya lebih.
Bertanggung jawab terhadap kemasan plastik terutama, dan juga produk-produknya juga yang lebih lokal, lebih sehat, lebih sourcingnya juga yang kita make sure ethical.
Jadi lebih curated sebenarnya.
Seperti namanya, bulk store atau toko ecer, di sini Anda bisa membeli produk dengan jumlah yang sesuai dengan kebutuhan Anda.
Karena di bulk store atau zero waste shop harganya dihitung per gram.
Kebetulan lagi pengen coba masak vegan mac and cheese kan.
Terus jarang ketemu kalau misalkan di swalayan biasa gitu kan, kalau misal pun ada juga konternya gede banget.
Jadi kayak yaudah di sini kayak paling pas untuk beli-beli hal-hal yang jarang ketemu di store.
Sebagian besar jenis produk yang ada di Zero Waste Shop merupakan produk organik.
Sumbernya pun sebagian besar berasal dari petani lokal.
Hal itulah yang membuat beberapa harga makanan di toko ini sedikit lebih mahal dibandingkan dengan yang ada di pasar tradisional.
jadi selain mengutamakan isu lingkungan zero waste shop juga memiliki banyak produk yang berbeda
Memudahkan pelanggannya untuk mendapatkan makanan sehat dengan kualitas tinggi.
Zero Waste Shop lainnya juga hadir di beberapa wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Bagi Anda
Yang lupa membawa wadah dari rumah.
Zero Waste Shop menyediakan berbagai ukuran jar dan paper bag yang tentu saja
Wadah yang dibeli tersebut diharapkan dapat digunakan berulang kali.
Sebaliknya, jika Anda memiliki jar atau wadah yang terlalu banyak di rumah,
Anda bisa membawanya ke Zero Waste Shop ini dan nantinya akan diberikan potongan harga saat berbelanja.
Nah, ini dia barang-barang yang saya beli di toko ecer atau Zero Waste Shop.
Nah, di sini saya beli ada keriti, ada sikat gigi.
Ada sabun mandi dan juga yang lainnya.
Jika semua barang-barang ini saya beli di swalayan atau di supermarket,
Pastinya mereka akan datang dalam kemasan.
Namun karena saya belanjanya di toko ini,
Saya tidak perlu khawatir untuk memproduksi sampah baru.
Karena saya membawa wadah sendiri dari rumah.
Dan pastinya wadah ini bisa digunakan berulang kali.
Selain itu, saya tidak perlu khawatir untuk buang-buang makanan atau wasting food.
Karena saya membeli bahan makanan sesuai dengan kebutuhan saya.
Gampang kan untuk mendukung gaya hidup ramah lingkungan?
Ningrum, Fadli Julian, Jakarta.